Dispenduk Capil Surabaya membuka layanan aktifasi KTP digital di sejumlah mal atau pusat perbelanjaan.
Antara lain Galaxy Mall, Kaza, Lagun, Marina Plaza, dan Maspion Square.
Ribuan orang memanfaatkan layanan khusus Sabtu dan Minggu ini untuk mengaktifkan KTP digitalnya.
Di Maspion Square misalnya, petugas harus mensosialisasikan apa itu KTP digital.
Memang belum banyak yang memahami cara dan bagaimana KTP digital ini.
Dengan aktivasi di pusat perbelanjaan, warga tak perlu lagi datang ke kantor Dispenduk Capil, kecamatan, ataupun kelurahan.
Antusiasme warga cukup tinggi, jadi mereka tidak perlu ke kantor Dispenduk Capil atau ke kelurahan, ke kecamatan.
Jadi cukup di mall aja sembari mereka misalkan nonton film, belanja, atau menemani anaknya bermain.
Mereka bisa aktivasi KTP digitalnya.
Untuk melakukan aktifasi, warga diminta mengunduh aplikasi kependudukan digital milik Kementerian Dalam Negeri.
Isi data sesuai form di aplikasi, misalnya NIK, email, dan nomor HP.
Kemudian Anda diminta melakukan swafoto.
Terakhir, petugas di helpdesk akan membantu Anda melakukan aktivasi dengan memindai QR code.
Lebih dari 2.000 warga memanfaatkan layanan.
Aktivasi KTP digital di pusat perbelanjaan.
Warga mengaku tertarik memanfaatkan KTP digital karena praktis dan sering lupa membawa KTP fisik.
Bukan hanya pengunjung, pekerja di pusat perbelanjaan ini juga memanfaatkan layanan tersebut.
Kalau untuk saya pemanfaatannya misalkan saya kelupaan bawa dompet, KTP tidak ditemukan, bisa dilihat dari online.
Ya, memudahkan kalau minta persyaratan lewat aplikasi, kan kita sekarang semua pakai aplikasi.
Jadi kan nggak perlu buka-buka KTP fisik, lihat lagi, itu kan bisa langsung dari mungkin IKD ini bisa bantu banyak.
Pemkot Surabaya berusaha merangkul sebanyak mungkin pusat perbelanjaan dan universitas untuk memperbanyak pengaktifan KTP digital.
Untuk keamanan, pemerintah sudah mengantisipasi dengan menggunakan PIN setiap kali Anda ingin melihat KTP digital melalui ponsel.
Hanya saja, layanan ini baru bisa dimanfaatkan pemilik ponsel.
Dengan basis Android.
Miftah Farid, Andras Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.